Eh, emak mau nanya.
Yang namanya Diza itu pakai kerudung.
Tadi emak ketemu Diza.
Eta aya awewe melarikan diri.
Enggak ah, mau minta aja.
Gak ada yang pesen makan.
Gak ada yang lapar?
Gak makan dulu.
Awas banyak copet.
Yang namanya Diza itu pakai kerudung.
Tadi emak ketemu Diza.
Gimana Mak bisa ketemu dia terus kenalan?
Tadinya mau ditodong.
Terus Tisna datang.
Tukang todongnya pergi.
Kok bisa gitu?
Kamu masih ngarep dia jadi istri kamu?
Kan Ubed udah ditolak.
Terus sudah ada gantinya.
Lebih cantik mana dibanding Disa?
Lebih cantik Rosa.
Kamu gak takut?
Sama Diza aja kamu ditolak.
Apalagi sama yang lebih cantik dari Diza.
Kok nggak tahu?
Males kalau harus pulang.
Nanti disuruh nyetrika baju.
Kita nunggu di sini aja.
Nunggu orang yang mau kita todong.
Sambil duduk aja.
Biar kaki nggak kesemutan.
Kenapa kamu jalannya nggak persis di samping saya?
Kalau di samping nggak sopan.
Jangan terlalu formal.
Ingat sama kita nggak ya?
Ingat sama mama nggak ya?
Kita harus menyeberang jalan.
Banyak pengendara yang ugal-ugalan.
Kenapa dompet yang baru kamu copet bisa nggak ada?
Atau sebetulnya kamu gak berhasil nyopet?
Kalau kamu berhasil, nggak jatuh.
Terus dompetnya ke mana?
Bapak nyuruh aku pisah sama suami.
Kamu masih cinta?
Tapi udah kurang.
Ini banyak lowongan.
Kalau jadi salesman, saya nggak bakat.
Kenapa cinta kamu jadi berkurang?
Nana gak bisa bikin aku bahagia.
Malah bikin malu.
Terus kenapa nggak mau disuruh pisah?
Aku berharap keadaan bakal berubah.
Ini ada lowongan jadi staf administrasi.
SMA atau sederajat.
Syarat lainnya apa?
Bisa aja enggak.
Di tempat suami kerja ada lowongan?
Tapi kayaknya nggak cocok buat kita.
Bukan lowongan kerjanya yang gak cocok buat kita.
Tapi kitanya yang gak cocok buat lowongan kerjanya.
Kalau memang ada lowongan di tempat suami aku kerja.
Nanti aku kasih kabar.
Gak ada angkot lain.
Maaf, Kang, salah angkot.
Kamu di mana?
Mau pulang dulu.

mereka sudah mengung of replek
Dompet kamu keluarin.
Dia tukang todong, saya temannya.
Saya nggak punya dompet.
Masa nggak punya dompet?
Masa tega segini mau diambil juga?
HP kayak gini kalau dijual laku berapa?
HP butut kayak gitu mana ada yang mau.
Udah, kembaliin aja.
Tadi dia nelfon aku.
Masa gara-gara nelfon kamu jadi kasian?
Bukan gara-gara dia nelfon aku kasihan sama dia.
Tapi gara-gara Daniel.
Aku baru mau pulang, habis ngurus bapak aku.
Terus aku nerima telepon dari Jesse.
Bisa ketemu gak?
Ada yang mau aku ceritain.
Gak bisa cerita sekarang lewat telepon aja.
Gak bisa, ceritanya panjang.
Pulsa aku mau habis.
Akhirnya aku ketemuan sama Jesse.
Dia meluk aku, nangis.
Dia nangis 14 menit 57 detik.
Kamu pakai stopwatch?
Enggak, cuma kira-kira aja.
Kalau cuma kira-kira, kenapa nggak kamu bilang 15 menit aja biar genap?
Itu ganjil, bukan genap.
Jess, kamu mau nangis terus apa mau berhenti terus cerita?
Akhirnya Jessy cerita.
Aku lihat mobil Dani.
Terus aku turun.
Kemarin Jesse baru cerita sama aku.
Dia bilang mau berhenti jadi copet.
Mau kerja yang lain.
Kerja apa aja?
Supaya kalau Daniel nanya,
Dia bisa jawab jujur.
Dan jawabannya aku bukan copet.
Tapi hari ini Daniel bikin dia kecewa.
Aku sengaja nggak nelpon dia dulu.
Mau bikin dia kaget.
Tau-tau aku muncul di depan dia.
Tapi begitu aku masuk ke kafe,
Yang kaget malah aku. Kenapa nggak kamu deketin aja?
Tadi kan aku udah ceritain Jesse ngomong gitu. Aku selama ini cuma buat temen jalan aja, buat temen makan aja.
Aku bukan siapa-siapanya dia.
Jessy kan tadinya mau berhenti jadi copet kalau Daniel nanya soal kerjaan.
Dia bisa jawab jujur dan jawabannya bukan copet.
Nah, sekarang udah jelas dia gak bakal pacaran sama Daniel.
Berarti dia nggak perlu berhenti jadi copet. Bener nggak?